Mengetahui informasi terkini aksi unjuk rasa sudah terhubung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia,
Rizky Renardi di kawasan Patung Kuda, Jakarta.
Pusat. Selamat siang Rizky, bagaimana situasi terkini di tempat Anda melaporkan?
Apakah masa aksi sudah berkumpul untuk menggelar unjuk rasa?
Ya, selamat siang Rifan.
Nah, satu tahun pemerintahan Jokowi Ma'ruf hari ini akan diisi juga dengan aksi turun ke jalan, aksi unjuk rasa yang digelar kembali oleh elemen buruh dan juga mahasiswa.
Dan rencananya memang rencana awalnya aksi ini akan dimulai pukul 10 pagi, namun sampai tepat pukul 12 siang tadi.
Bisa dikatakan kawasan Patung Kuda atau Patung Arjuna Wiwaha ini di Medan Merdeka Barat belum diisi masa yang jumlahnya diperkirakan sampai di atas 5.000 orang.
Namun saat ini baru saja.
Baru saja ada elemen mahasiswa yang jumlahnya memang tidak sampai 5.000.
Karena informasi yang saya dapatkan dari koordinator BMSI atau Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia,
Diperkirakan hari ini adalah sekitar 5.000 mahasiswa yang akan turun ke jalan.
Dan juga elemen buruh pun akan turun, diperkirakan jumlahnya 2.000 sampai 3.000 personil atau 3.000 massa yang akan turun ke sini.
Namun sampai pukul 12 ini hanya mahasiswa saja. Elemen buruh diperkirakan akan tiba di sini sekitar pukul
jadi kita bisa lihat
Setelah zuhur, dan personil keamanan pun sudah disiapkan di sini.
Sehingga nantinya aksi massa akan terkonsentrasi titiknya hanya di kawasan patung Arjuna Wiwaha atau patung kuda ini saja.
Dan tidak diperkenankan untuk berjalan jauh di Medan Merdeka Barat, apalagi sampai depan Istana Negara.
Dan untuk personil sendiri sudah disiagakan 10.000 personil.
Dan saat ini kondisinya memang bisa dikatakan masih belum ada aksi apa-apa, masih.
Yang sudah tiba pun saat ini sedang break sholat zuhur.
Dan rencananya akan kembali beraksi sekitar pukul 13.
Dan mereka akan terkonsentrasi di tempat saya berada sekarang, di belakang saya.
Sudah ada satu mobil komando, ini mobil komando dari mahasiswa.
Namun belum terlihat dari elemen buruh yang akan hadir ke sini.
Untuk elemen mahasiswa, BMSI, kemudian dari elemen buruh adalah gebrak gerakan buruh bersama rakyat yang akan datang.
Namun belum terlihat juga.
Nanti kita nantikan saja sampai pukul 13.
Apakah jumlah yang di atas 5.000 masa ini, 5.000 orang ini akan tiba di kawasan Patung Kuda?
Kita akan nantikan tentunya tuntutan mereka masih sama.
Menolak Undang-Undang Cipta Kerja dan menuntut Presiden mengeluarkan Perpu.
Untuk membatalkan Undang-Undang Cipta Kerja.
Kembali kepada Anda, Rifana.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Rizky Renardi atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas kembali.